Sebuah video amatir merekam kehebohan yang terjadi di tempat fitness Araya Clubhouse. Satu toh? Loh, HP-nya mana HP-nya?
Di Kompleks Perumahan Araya Galaxy Permai, Jalan Arif Rahman Hakim, Surabaya, Jawa Timur.
Di tempat inilah Ferdi Chandra, pria 46 tahun yang merupakan member fitness,
Meregang nyawa setelah ditusuk pisau dapur oleh salah satu pelatih gym.
Peristiwa pembunuhan sadis ini terjadi pada Senin pagi.
Saat itu pelaku dan korban yang tengah berlatih kebugaran di tempat fitness terlibat cekcok namun sempat mereda.
Diduga masih jengkel dan sakit hati, pelaku akhirnya gelap mata.
Tepat saat korban hendak pulang menuju mobil, pelaku tiba-tiba mengejar dan langsung menusuk korbannya hingga berulang kali dengan pisau dapur.
Korban meninggal dunia saat dalam perawatan di Rumah Sakit Haji Surabaya.
Diduga pembunuhan sadis itu dipicu akibat pelaku yang kerap dirundung oleh korban saat berlatih fitness.
Member itu yang membuli personal trainer ini.
Dan tidak berhubungan sebenarnya dengan aktivitas fitness.
Kamu kalau jantan ya kamu tak bayarin pijat, nanti silakan Anda anu gitu.
Berarti sakit hati gitu?
Udah lama ya Mas ya dibully.
Adanya penusukan yang dilakukan oleh TSK Aren, korban atas nama Fedi Chandra.
Motif sementara habis dari informasi interogasi dari pelaku bahwa dia merasa jengkel sering dibully sama korban itu aja.
Usai melakukan pembunuhan itu, sang pelaku langsung menyerahkan diri ke polisi.
Muhammad Yanuar Komarudin.
Surabaya, Jawa Timur.